Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka mengaku tidak tahu siapa orang toksik yang dimaksud Menko Luhut Binsar Panjaitan.
Gibran meminta Luhut menyebut langsung sosok tersebut.
Gibran mengaku berteman baik dengan semua pihak dan siap menerima masukan untuk pemerintahan ke depan.
Gibran bilang dirinya berprasangka baik dengan tidak menerka siapa yang cocok dengan predikat orang toksik yang dimaksud Luhut.